Badan Narkotika Nasional Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Menangkap 8 tersangka pengedar dan pengguna narkotika jenis sabu.
Ya, dan salah satu di antaranya seorang perempuan warga negara Afrika Selatan.
Yang tertangkap tangan membawa sabu-sabu sebanyak 688 gram.
Nah, ke-8 tersangka ini ditangkap BNN Daerah Istimewa Yogyakarta.
Secara terpisah dalam 2 minggu terakhir.
Dan tiga dari delapan tersangka ditangkap di Solo.
Salah satunya ternyata seorang pegawai negeri sipil Pemkot Solo.
Dan dua pasangan suami istri.
Adapun lima tersangka lainnya ditangkap di Yogyakarta.
Ini termasuk seorang perempuan warga negara Afrika Selatan.
Dari dirinya, BNN Yogyakarta berhasil menyita 688 gram shabu-shabu.
Warga Afrika Selatan ini sebelumnya lolos dari pemeriksaan di Bandara Adi Sucipto, Yogyakarta.
Dan baru ditangkap di sebuah hotel di kawasan Malioboro hari Kamis kemarin.